Jadi ini mungkin yang baru di Bandung dan lokasinya juga.
Gue sih menarik sama tim-tim yang notabene-nya bongkar mesin ya di musim ini.
Dana-dana yang disebut ada yang 50, 20, 50, dan 70.